Yang mau dibagikan kepada saksi dan Bawaslu, kepada pihak-pihak terkait.
Baik, Bapak Ibu sekalian, ada dua hal yang akan kami bacakan.
Yang pertama, berita acara tentang rekapitulasi hasil penghitungan perolehan suara di tingkat nasional dan penetapan hasil pemilihan umum.
Kemudian yang kedua adalah keputusan Komisi Pemilihan Umum tentang penetapan hasil pemilihan umum Presiden dan Wakil Presiden.
DPRD Provinsi, DPRD Kabupaten Kota secara nasional dalam pemilu tahun 2019.
Selanjutnya saya persilakan Bu Evi untuk membacakan berita acara kita.
Tentang rekapitulasi hasil penghitungan perolehan suara di tingkat nasional dan penetapan hasil pemilihan umum.
Tahun 2019, model DDKPU.
Pada hari ini Selasa, tanggal 21 bulan Mei tahun 2019.
pada hari ini selasa tanggal dua puluh satu mei dua ribu sembilan belas pukul satu satu empat puluh enam wib waktu indonesia barat
Pelaksanaan kegiatan rekapitulasi hasil penghitungan perolehan suara pemilihan umum tahun 2019 disaksikan oleh saksi peserta pemilu.
Serta diawasi oleh Bawaslu Republik Indonesia untuk melakukan rekapitulasi hasil penghitungan perolehan suara pemilihan umum Presiden dan Wakil Presiden, DPR dan DPD dengan kegiatan sebagai berikut.
Melakukan penjumlahan terhadap data-data yang tercantum dalam masing-masing.

Formulir DD1 PPWP luar negeri dan model DD1 DPR luar negeri dari seluruh PPLN. Kedua, melakukan penjumlahan terhadap data-data yang tercantum dalam masing-masing.
Formulir model DC1 PPWP, model DC1 DPR, dan model DC1 DPD ke dalam masing-masing formulir.
Model DD1 PPWP, model DD1 DPR, dan model DD1 DPD dari seluruh provinsi di tingkat nasional.
Ketiga, melakukan penjumlahan terhadap data-data yang tercantum dalam masing-masing formulir.
Model DD1 PPWP luar negeri dan model DD1 DPR luar negeri ke dalam masing-masing formulir.
Model DD1 PPWP dan model DD1 DPR Daerah Pemilihan DKI Jakarta II di tingkat nasional.
Keempat, hasil penjumlahan sebagaimana pada angka 1 sampai dengan angka 3.
Selanjutnya dituangkan dalam berita acara rekapitulasi hasil penghitungan perolehan suara tingkat nasional.
Dan penetapan hasil pemilihan umum tahun 2019 atau model DDKPU.
A. Pemilu Presiden dan Wakil Presiden.
atau kalau saya bacakan satu ratus lima puluh empat dua ratus lima puluh tujuh enam ratus satu
Atau 85.
Dari total suara sah nasional.
Jumlah suara sah pasangan calon presiden.
Dan Wakil Presiden nomor urut.
Saudara Haji Prabowo Subianto.
Haji Sandiaga Salahuddin Uno.
650.000.
Dari total suara sah nasional.
B. Pemilu calon anggota Dewan Perwakilan Rakyat.
Jumlah suara sah secara nasional.
Atau 139 juta.
Sebagaimana tertuang dalam sertifikat.
Rekapitulasi hasil penghitungan perolehan suara.
Calon anggota Dewan Perwakilan Rakyat.
Dari setiap daerah pemilihan.
Pada pemilihan umum tahun 2000.
Suara sah setiap partai politik peserta pemilu tahun 2019 adalah sebagai berikut.
Persentase suara sah nasional.
Partai Gerakan Indonesia Raya.
perolehan suara sah tujuh belas ribu lima ratus sembilan puluh empat

Baik, 12.
Persentase suara nasional sahnya.
Partai Demokrasi Indonesia Perjuangan.
Partai Gerakan Indonesia Perubahan.
Partai Gerakan Perubahan Indonesia.
Partai Keadilan Sejahtera.
Partai Persatuan Indonesia.
Partai Persatuan Pembangunan.
Partai Solidaritas Indonesia.
Partai Hati Nurani Rakyat.
Partai Keadilan dan Persatuan Indonesia.
C. Pemilu calon anggota Dewan Perwakilan Daerah.
Perolehan suara sah calon anggota Dewan Perwakilan Daerah dari setiap provinsi dituangkan dalam sertifikat rekapitulasi hasil.
Calon anggota Dewan Perwakilan Daerah.
Jumlah pemilih nasional dalam pemilu tahun 2019 terdiri dari.
Kedua, daftar pemilih tambahan 1398694 pemilih.
Ketiga, daftar pemilih khusus 5818565 pemilih.
Total pemilih 199.987.870 pemilih.
B. Pemilu calon anggota Dewan Perwakilan Rakyat.
Daftar pemilih tetap 192770611 pemilih.
Kedua, daftar pemilih tambahan PPWP.
1390827 pemilih.
Daftar pemilih khusus 5817882 pemilih.
Total pemilih 199.979.320 pemilih.
Jumlah tempat pemungutan suara atau TPS dalam negeri dan luar negeri terdiri dari.
Di dalam negeri. B. 3.177 TPS luar negeri garis miring pos.
Dalam pelaksanaan kegiatan rekapitulasi hasil penghitungan perolehan suara di tingkat nasional.
Oleh Komisi Pemilihan Umum.
Ada kejadian khusus dan atau keberatan dari saksi yang hadir.
Sebagaimana tercatat dalam formulir.
Model DD2 KPU terlampir.
Demikian berita acara ini dibuat dalam 5 rangkap.
Dan masing-masing rangkap ditandatangani oleh ketua dan anggota KPU.
Serta saksi peserta pemilu yang hadir.
Baik, terima kasih Bu Evi.
Bapak Ibu sekalian, perlu kami informasikan.
Bahwa berdasarkan hasil rekapitulasi nasional.
Data real yang dikirimkan oleh seluruh provinsi dan PPLN.
Terdapat beberapa perubahan pada jumlah data pemilih dan jumlah TPS.
Dengan demikian KPU akan melakukan penetapan kembali.
Real daftar pemilih hasil rekapitulasi nasional.
Dan jumlah TPS-nya.
Jadi nanti akan disertai dengan penjelasan.
Kenapa terjadi perubahan di masing-masing tempat.
Tapi ini akan kami lakukan menyusul.
Selanjutnya, saya akan bacakan keputusan KPU Republik Indonesia.
Keputusan Komisi Pemilihan Umum Republik Indonesia.
Garis datar KPT garing 06 garing KPU.
Tentang penetapan hasil pemilihan umum presiden dan wakil presiden.
Anggota Dewan Perwakilan Rakyat.
Dan Dewan Perwakilan Rakyat Daerah.
Kabupaten kota secara nasional dalam pemilihan umum tahun 2024.
Ketua Komisi Pemilihan Umum Republik Indonesia menimbang dan seterusnya.
Mengingat dan seterusnya memperhatikan berita acara Komisi Pemilihan Umum.
Tentang penetapan rekapitulasi hasil penghitungan perolehan suara di tingkat nasional pemilihan umum tahun 2024.
Memutuskan, menetapkan keputusan Komisi Pemilihan Umum tentang penetapan hasil pemilihan umum Presiden dan Wakil Presiden.
Anggota Dewan Perwakilan Rakyat, Dewan Perwakilan Daerah, Dewan Perwakilan Rakyat Daerah Provinsi.
Dan Dewan Perwakilan Rakyat Daerah Kabupaten Kota secara nasional dalam pemilihan umum tahun 2000.
ketua komisi pemilihan umum republik indonesia menimbang dan seterusnya
Sebagaimana tercantum dalam lampiran dua keputusan yang merupakan bagian tidak terpisahkan dari keputusan ini.
Ketiga, menetapkan rekapitulasi hasil penghitungan perolehan suara calon anggota Dewan Perwakilan Daerah.
Pada 34 daerah pemilihan dalam pemilihan umum tahun 2019.
Sebagaimana tercantum dalam lampiran 3 keputusan yang merupakan bagian tidak terpisahkan dari keputusan ini.
Keempat, menetapkan hasil pemilihan umum anggota Dewan Perwakilan Rakyat Daerah Provinsi pada 272 daerah pemilihan.
Sebagaimana telah ditetapkan melalui keputusan Komisi Pemilihan Umum Provinsi garing Komisi Independen Pemilihan Aceh.
Kelima, menetapkan hasil pemilihan umum anggota Dewan Perwakilan Rakyat Daerah Kabupaten Kota pada 2.206 daerah pemilihan.
Sebagaimana telah ditetapkan melalui keputusan Komisi Pemilihan Umum garing Komisi Independen Pemilihan.

6. Rekapitulasi hasil penghitungan perolehan suara dan hasil pemilihan umum tahun 2019.
Sebagaimana dimaksud dalam diktum ke-1 sampai dengan diktum ke-5.
Ditetapkan pada hari Selasa tanggal 21 Mei 2019 pukul 01.46 waktu Indonesia bagian.
Ketujuh, keputusan ini mulai berlaku pada tanggal ditetapkan.
Ditetapkan di Jakarta pada tanggal 21 Mei 2019.
Ketua Komisi Pemilihan Umum Republik Indonesia Arief Budiman.